Angin kencang yang melanda Tasikmalaya, Jawa Barat Kamis pagi.
Memporak-porandakan kawasan wisata Gunung Galunggung.
Meski warga dan pengunjung telah dievakuasi.
Beberapa orang dilaporkan masih terjebak di kawasan Cipanas.
Angin kencang yang melanda lokasi wisata air panas Gunung Galunggung Kamis pagi.
Menumbangkan pohon-pohon besar di kawasan tersebut.
Beberapa warung dan bangunan di area wisata pun rusak parah.
Begitu juga sejumlah tiang listrik.
Sampai Kamis siang angin masih kencang.
Warga dan pengunjung dievakuasi untuk mencegah korban jiwa.
Polisi mendapat laporan masih ada sejumlah pengunjung.
yang terjebak di kawasan
Akses keluar dari hutan pun tertutup pepohonan besar yang tumbang.
Masih ada orang yang mengamankan diri.
sekarang itu mungkin evakuasi
Karena ini kan aksesnya tertutup nih.
Yang jelas pohon tumbang banyak.
Di atas, di sini bisa rekan-rekan lihat.
Kemudian tiang listrik sudah ada 3 yang tumbang.
Ada satu yang patah.
Untuk sementara kawasan wisata kawah dan air panas Galunggung.
Ditutup untuk wisatawan.